Menyatakan bahwa kepada terdakwa tidak dapat dijatuhi pidana karena adanya alasan pembenar dan pemaaf.
Melepaskan terdakwa oleh karena itu dari segala tuntutan hukum.
Tidak bisa pecahkan karena Dagelan, sidang ini kamuflase, sidang ini manipulasi terhadap keadilan, memanipulasi keadilan. Jadi
Terserahlah, mau setahun kek, mau dibebasin kek, mau apa kek, terserah antum, atur aja sendiri, terserah kalian, atur aja sendiri.